Fadila tak pernah menyangka seringnya berada di depan layar komputer dan gadget.
Sejak beberapa bulan terakhir, berujung ke meja operasi mata pertengahan Juli nanti.
Ia pun terpaksa menunda untuk mencari kerja pasca lulus kuliah.
Gangguan pada kedua mata gadis 22 tahun ini memang sudah dirasakan sejak mengerjakan skripsi.
Terlalu lama di depan laptop dan handphone membuat matanya perih dan bengkak.
Bagian mata kiri saya ini luas pandangnya sudah mulai berkurang.
Karena di mata saya itu kayak ada putih-putih berkabut, jadi pandangan saya juga jadi kabur.
Seringkali saya juga mengalami pusing.
Di dunia kesehatan mata,
Gejala yang dialami Fadila biasa dikenal dengan Computer Vision Syndrome atau CVS.
Sindrom ini merupakan kumpulan gejala yang berhubungan dengan gangguan mata.
Akibat penggunaan perangkat elektronik berbasis komputer.
Gejala yang biasa menyertai CVS adalah lelah dan pegal pada mata.
Penglihatan menjadi kabur atau ganda.
Mata terasa berpasir.
Kering dan terasa panas.
Bahkan bisa
Sertai sakit kepala dan pegal pada leher dan pundak.
Menurut dokter spesialis mata,
Selain mengganggu produktivitas bekerja penderitanya.
Pemakaian lensa kontak yang terlalu lama, dan penderita kencing manis.
Mampu memperburuk gangguan pada mata.
Misalnya salah satunya pakai lensa kontak misalnya.
Terus apa namanya, mata juga tambah kering.
Itu risiko infeksinya akan meningkat.
Terus kedua, misalnya pasiennya ada kencing manis.
Kencing manis itu bikin gangguan saraf.
Saraf-saraf perifer, termasuk di permukaan mata.
Itu kalau misalnya dia punya kencing manis yang sudah dalam jangka waktu lama.
Itu bisa menginduksi mata kering juga.
Nanti ditambah lagi dengan computer vision syndrome.
Nanti dia akan lebih kering lagi.
Jadi sebenarnya computer vision syndrome-nya sih sebenarnya nggak menyebabkan kebutaan.
Tapi dia bisa menyumbang ke beratnya penyakit,
Makin beratnya penyakit pada orang-orang yang sudah menderita penyakit tertentu dulu.
Terlalu fokus menatap layar.
Komputer membuat frekuensi mata untuk berkedip berkurang.
Dari normal 20 kali per menit menjadi hanya 5 kali per menit.
Hal ini membuat mata menjadi lebih kering dan mudah iritasi.